Acara pembekalan relawan pasangan Prabowo Subianto Sandiaga Uno diisi berbagai momen yang menarik perhatian.
Mulai dari pertemuan Prabowo dan mantan istrinya Titi Soeharto.
Hingga aksi Prabowo dalam pidatonya saat menirukan para pejabat yang suka mencuri uang rakyat.
Wah, dan tidak hanya hadir dalam acara pembekalan relawan di Jakarta,
Prabowo juga menyambangi dan berpidato di kota Solo.
Nah, kali ini di kota Solo Prabowo mengaku pernah diperintahkan mengejar Amin Rais.
Saat ia masih aktif sebagai prajurit TNI pada masa Orde Baru.
Ada kejadian menarik yang terjadi dalam acara pembekalan relawan pasangan Capres-Cawapres nomor urut 02.
Prabowo Subianto Sandiaga Uno pada Kamis siang 22 November.
Siti Hediati Haryadi atau Titik membuat riuh seisi Istora Senayan.
Kali ini bukan hanya karena ikrar relawan yang dibacakannya,
Tetapi lantaran momen romantis yang terjadi antara dia dan Prabowo saat Titi turun dari panggung dan disambut oleh Prabowo.
Keduanya yang mantan pasangan suami istri tampak bersalaman dan berpelukan.
Yang langsung disambut gegap gempita oleh para relawan.
Momen Prabowo dan Titik dalam acara pembekalan relawan tersebut bukan satu-satunya hal yang menarik perhatian.
Isi pidato Prabowo pun berhasil membuat sorakan para relawan bergemuruh.
Salah satunya saat Prabowo menyinggung dan seolah menirukan gaya para pejabat elit yang dikatakan kerap membohongi rakyat.
Di Indonesia orang tambah pinter.
Kadang-kadang tambah pinter bohong.
Tambah pinter nyuri.
Kita sudah.
Kenyang dengan dibohongi.
Dalam acara puncak pembekalan relawan, hadir beberapa petinggi partai lain.
Mulai Rahmawati Soekarno Putri, Presiden PKS Sohibul Iman,
Hingga Sekjen PAN Edi Suparno dan petinggi Partai Demokrat Ferdinand Hutahaean.
Di hadapan para tokoh dan ribuan relawan pendukungnya,
Prabowo juga meminta para relawan membantunya bukan hanya dalam bentuk suara dan dukungan.
Tetapi juga materi serta finansial agar ia dan Sandiaga Uno berhasil menang dalam pemilihan presiden.
Selesai acara pembekalan relawan pada Kamis malam,
Prabowo menghadiri silaturahmi relawan Solo Raya dan deklarasi dukungan Aliansi Masyarakat Madani di Kota Solo, Jawa Tengah.
Dalam acara yang juga dihadiri Amin Rais itu,
Prabowo bercerita pernah ditugasi mengejar Amien Rais saat masih aktif sebagai prajurit TNI.
Jadi walaupun dapat perintah macam-macam, ya saya.
Nggak sampai hati gitu. Bahkan akhirnya saya menganggap beliau menjadi mentor saya dan guru saya.
Meski mendapat tugas tersebut, Prabowo mengaku tidak sampai hati melakukannya.
Akhirnya ia malah menganggap Amin sebagai mentor.
Menurut Prabowo, Amin Rais adalah tokoh yang melawan Orde Baru demi membela rakyat Indonesia kala itu.